Ya, inovasi merupakan kunci dalam kemajuan pembangunan pertanian.
Oleh sebab itu, inovasi teknologi sangat dibutuhkan untuk meningkatkan produktivitas pertanian.
Menjaga ketersediaan pangan dan menjadi solusi dalam mengatasi permasalahan.
Namun inovasi tidak hanya berhenti pada riset dan proyek percontohan.
Tetapi harus bisa diwujudkan dan bermanfaat bagi masyarakat.
Seperti saat ini, inovasi di bidang pertanian juga harus berperan dalam mengatasi pandemi COVID-19.
Yang masih mewabah di seluruh dunia.
Nah, Insight kali ini akan membahas hilirisasi inovasi dari Badan Penelitian dan Pengembangan Pertanian.
Bersama saya, Desi Anwar.
Bidang pertanian menjadi salah satu sektor vital di muka bumi ini.
Sebab pertanian adalah urusan perut lebih dari 6 miliar populasi manusia.
Seiring dengan perkembangan.
Perkembangan zaman yang semakin pesat.
Para peneliti menemukan berbagai cara untuk terus mengembangkan pertanian berbasis teknologi mutakhir.
Inovasi merupakan kunci dalam kemajuan pembangunan pertanian.
Tidak hanya inovasi teknis, tetapi juga kelembagaannya.
Inovasi teknis membuat bisnis pertanian lebih produktif dan berdaya saing.
Sedangkan inovasi kelembagaan mempermudah proses produksi.
Peningkatan nilai tambah.
Badan Penelitian dan Pengembangan Pertanian sebagai penghasil inovasi pertanian di Indonesia.
Terus berusaha mempercepat penerapan hasil inovasinya.
Pada masa pandemi COVID-19 saat ini.
Balitbangtan melakukan riset bersama untuk menemukan potensi antivirus dari tanaman eukaliptus.
Sebagai tindak lanjut hasil riset.
Balitbangtan mencoba mengembangkan produk antivirus dengan membuat minyak eukaliptus.
Produk dihasilkan seperti balsam, minyak aromaterapi, inhaler, dan kalung aromaterapi.
Penelitian lebih lanjut terus dilakukan.
Sehingga didapatkan formula yang tepat dan dapat diproduksi secara masif.
Balitbang Pertanian sebagai lembaga penelitian yang berada di Kementerian Pertanian.
Telah banyak menghasilkan produk dan inovasi.
Paten terdaftar serta hasil inovasinya juga dapat dimanfaatkan secara luas oleh masyarakat.
Nah, apa apa saja bentuk hilirisasi inovasi Balitbang?
Balitbangtan maksud saya, telah hadir di studio CNN Indonesia.
Kepala Badan Litbang Pertanian Dr. Insinyur Fadjry Djufry.
Dan tentu saja fokus inovasi dan teknologi kita saat ini mau tidak mau juga harus terhadap COVID-19.
Ya, betul ya, Pak.
Jadi bagaimana ini dari Balitbangtan sendiri tidak ada istilahnya work from home ya?
Ya, jadi betul Mbak Desi.
Jadi Kementerian Pertanian, seluruh jajaran Kementerian Pertanian.
Sesuai arahan Pak Menteri Pertanian, tidak ada istilah libur kalau Kementerian Pertanian.
Karena Kementerian Pertanian ini memikirkan 267 juta penduduk Indonesia.
Kita harus menjamin ketersediaan pangan minimal 11 bahan pokok seluruh Indonesia.
Apalagi kalau kita sebentar lagi menghadapi.
Lebaran ya, peningkatan juga pasti meningkat.
Dan tapi Pak Fajri, ini semua dilakukan dengan social distancing.
Ya, sesuai dengan SOP COVID-19 tentunya.
Dan untuk inovasi dan teknologi menurut saya mau tidak mau fokusnya juga harus bagaimana membantu ya mencegah paling tidak COVID-19 ini.
Dan ini saya tuh ingat ya, Indonesia ini kan kita sebagai, ya kenapa kita di koloni ya, dijajah itu karena kita sebagai pusat rempah.
Rempah itu kalau tidak salah tuh dulu banyak digunakan untuk mencegah wabah.
Ya, pada saat itu kan belum. Banyak sekali.
Ini sebenarnya Indonesia ini bisa menjadi sumber inovasi dan teknologi untuk membuat ya seperti inovasi inovasi yang berkaitan dengan penanganan penyakit dong.
Betul sekali, Mbak Desi.
Jadi perlu kita kalau mengingat sejarah Belanda datang Indonesia kan karena rempah-rempah.

Dari Sabang sampai Merauke, setiap daerah itu punya potensi rempah-rempah yang sangat besar sekali.
Terutama obat herbal kita.
Ini memang yang perlu kita dorong terus menerus ini karena dengan kekayaan plasma nutfah kita yang dari Sabang sampai Merauke itu, dan tanpa kita sadari banyak plasma nutfah kita, bahan-bahan rempah obat herbal gitu berpindah keluar tanpa kita sadari.
Iya, dan ini saya lihat juga jamu dan herbal segala macam sangat dibutuhkan saat ini untuk meningkatkan sistem.
Imunitas di tubuh kita.
Oke, apa kira kira Pak Fajri yang sedang dikembangkan saat ini yang bisa membantu lah menangkal virus corona?
Jadi Mbak Desi, ini arahan Pak Menteri Pertanian, Kementerian Pertanian diminta berkontribusi, terusnya Badan Litbang Pertanian dalam paling tidak membantu menekan penyebaran COVID-19.
Ide kita bahwa sebenarnya kita punya potensi yang sangat besar terkait dengan.
Obat herbal kita, dan kita sudah dalam quick win ini 2 bulan ini melakukan berbagai riset tentunya.
Jadi kita sudah mencoba mulai dari jahe, kunyit, kukur, macam-macam lah jenis-jenis jahe-jahe kita termasuk apalagi jambu biji yang kemarin diklaim anu ya.
Jambu biji merah.
Iya, Jong Miri minyak atsiri.
Awalnya memang kalau terkait dengan itu secara laboratorium kita uji memang tidak langsung membunuh.
Jadi membunuh virus itu enggak, apalagi virus corona. Tapi untuk memperbaiki, meningkatkan imun kita.
Supaya tidak terserang.
Ya itu oke, bagus.
Tapi ada atau tidak yang bisa dipakai untuk menangkal gitu, yang bisa dikembangkan sebagai antivirus lah istilahnya?
Kalau yang saya sampaikan tadi jahe dan semacamnya itu enggak, belum sampai sekarang itu kita uji laboratorium itu virusnya nggak mati-mati, Mbak.
Jadi memang, tapi untuk memperbaiki imun kita supaya tidak terserang itu oke, nggak masalah.
Ternyata kita.
Setelah itu kita pindah ke minyak atsiri.
Ciri kita kan banyak ini.
Kita punya contohnya eukaliptus ini yang sudah kita kenal dan masyarakat memang mengenal eukaliptus ini minyak kayu putih.
Eucalyptus ya, minyak kayu putih.
Ya, meskipun sebenarnya.
Ini yang setiap hari kita gunakan ini. Kalau masuk angin itu biasanya.
Jadi dari turun temurun kan kita sudah mengenal itu dan orang orang tua kita sudah biasa menggunakan itu.
Kalau influenza lagi masuk angin itu menggunakan minyak kayu putih.
Eukaliptus ini ada 700 spesies Mbak Desi ini di seluruh dunia.
Natif tanaman ini sebenarnya dari Australia.
Nah, kita di Indonesia ini yang banyak berkembang di Halmahera dan di Ambon itu minyak kayu putih itu native spesies kita.
Jadi minyak kayu putih ada 700 spesies. Kayu putih dan eucalyptus ini dia satu famili tapi beda genus kalau di taksonomi.
Jadi dia bagian dari ekologi juga.
Serupa tapi tak sama.
Serupa tapi tak sama. Jadi tapi nggak apa-apa lah masyarakat kita mengenali minyak kayu putih.
Ini manjur lah istilahnya.
Iya, dan sudah banyak testimoni juga terkait dengan minyak kayu putih itu karena di dalam eukaliptus yang termasuk minyak kayu putih itu ada komponen namanya 1,8 sineol.
Berdasarkan hasil uji molekular docking kita.
Jadi itu Merck docking itu sebenarnya ada metode komputasi mencocokkan bahan aktif dari semua yang ada di dunia termasuk minyak atsiri kita itu.
Dengan target sasaran yang kita ingin teliti.
Umpama virus corona, anggaplah virus corona.
Dan ini memang sudah lewat uji di laboratorium dan lain sebagainya, memang ada hasilnya memuaskan? Iya, jadi 1,8.
Sineol ini dari pustaka seluruh dunia memang sudah meyakini bahwa 1,8 sineol ini potensi untuk antivirus itu tinggi.
Dan sudah banyak mencobanya.
Meskipun memang belum ada yang secara mempublish secara ini bahwa ini bisa.
Nah, setelah kita melakukan telusur itu.
Berapa lama ini?
Kegiatan kita ini kurang lebih 2 bulan aja Mbak Desi penelitiannya.
Karena Pak Menteri minta quick win ini.
harus ada ya kontribusi dari perempuan
Ya, kita tidak sebenarnya kapasitas kita melakukan menghasilkan vaksin sebenarnya bisa.
Karena kantor kita ini sejak tahun 91 sudah mengoleksi corona.
Dan kita sudah menghasilkan beberapa aksi yang terkait dengan itu.
Avian influenza itu vaksinnya kita yang temukan dari Badan Litbang Kementerian Pertanian.
Sehingga koleksi corona kita yang ada di laboratorium kita itu mungkin ada 50-an jenis-jenis corona.
COVID-19 ini agak berbeda ya, namanya novel.
Sama sebenarnya, dia bagian dari beta corona.
Jadi oke, saya jelaskan aja.
Jadi bahan aktif dari eukaliptus ini 1,8 sinol ini dia mengikat ada namanya Mpro, main protease.
Berkaitan terhadap replikasi virus itu.
Dia mengikat sehingga menghambat pertumbuhan virus itu.
Dan ini ada di semua virus corona.
Jadi meskipun saya tidak melakukan pengujian di COVID-19.
Tapi prinsipnya sama.
Tapi logikanya.
Iya, logikanya sama karena di Mpro ini ada juga di COVID-19.
Tapi kita menguji ke beta corona, istilahnya itu set A, set B lah.
Jadi corona versi 2018 yang sekarang 2019.
dan ini sudah dikonsumsi
COVID-19 kan. Dan ini sudah dilakukan uji coba dan pada berapa ini, berapa kali dilakukan?
Kita melakukan berbagai percobaan tentunya.
Pertama mencari dosis letal ini.
Yang mematikan untuk virus coronanya.
Setelah itu kita melihat lagi nih.
Sudah dapat sih, ini aman nggak untuk tubuh kita?
Terhadap kulit kita karena kita kan herbal ini.
Tentunya penggunaan bahan kimia sangat, kalau perlu zero ya.
Tetapi kulit kita aman, tidak ada iritasi, tidak ada alergi.
Kita sudah punya komposisi dosis yang aman untuk kulit.
Dan bisa membunuh virus.
Dan hasil percobaan kita, Mbak Desi, dari serangkaian percobaan yang kita lakukan secara maraton tentunya ini.
Ini juga excited ini, di luar perkiraan kita juga.
Karena kan ini hasil banyak yang kita coba ini ya.
Jadi dan yang eukaliptus yang kita coba ini kebetulan memang koleksinya ada tanaman di kantor kita.
Kita punya koleksi eukaliptus yang cukup banyak.
Oke, ini sangat menarik ya. Kita juga harus lihat ini seperti apa barangnya.
Dan bagaimana kita bisa menggunakannya.
Dan kapan kira-kira dipasarkan? Kita istirahat sebentar ya, Pak Fajri.
Tapi jangan ke mana mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, Anda masih menyaksikan Insight with Desi Anwar.
Kali ini saya ditemani oleh Kepala Badan Litbang Pertanian, Dr. Insinyur Fadjry Djufry.
Dan fokus kita kali ini adalah inovasi inovasi apa saja yang sedang dikembangkan oleh Litbang Pertanian ya.
Khusus dalam ini semangat untuk mencari penangkal ya terhadap COVID-19 ini, virus corona ini.
Dan katanya sudah ada salah satunya yang cukup menjanjikan, ini kalau memang betul betul bekerja dengan baik itu exciting ya.
Sangat menarik adalah.
Eucalyptus ini minyak kayu putih yang memang cukup banyak ya kita temukan di Indonesia.
Katanya sudah diuji coba dan lain sebagainya.
Gimana coba Pak Fajri, ini dengan ilmuwan, dokter dan lain sebagainya ini bagaimana, sudah ada feedback atau sudah diakui?
Karena ini penting ya sebelum bisa dipasarkan.
Hasil riset kita ini memang kita sudah uji dua pengujian kita.

Uji molekular docking untuk mencari kesesuaian antara target virus dengan bahan aktif yang ada di minyak atsiri itu dan uji laboratorium.
Kalau memang begitu ini bisa menjadi suatu penemuan yang fenomenal dan ini apalagi.
Ini.
Kita membutuhkannya saat ini ya.
Kapan kira kira bisa dipasarkan atau?
Ini sudah ada patennya?
Iya, ini karena perlu cepat semua nih Mbak Desi. Jadi.
Cepat-cepat tapi harus akurat.
Hari ini kita sudah daftarkan di Kemenkumham.
Hari mudah-mudahan keluar registrasinya.
Sudah ada mitra kita juga yang pemain besar yang sudah berpengalaman.
Mitra lokal atau mitra internasional?
Mitra lokal aja yang kita pakai karena ya jadi yang sudah punya pengalaman untuk memproduksi dalam.
Dan terkait dengan minyak itu dia sudah punya expertise lah.
Mudah-mudahan hari Senin paling lambat Selasa ini kita sudah tanda tangan MOU untuk rahasia dagang dan sebagainya.
Sehingga paling lambat minggu depan sudah tersedia di Indonesia.
Jadi dalam akhir bulan Mei ini sudah bisa dipasarkan.
Ini ada beberapa bentuknya ya.
Seperti ini semacam minyak atsiri ini essential oil ya.
Jadi ini kita campur sedikit untuk pengharum.
Ada kita kasih pala sedikit.
Jadi ini untuk diffuser.
Untuk membersihkan udara.
Yang tadi itu Mbak Desi.
Untuk membersihkan udara.
Kalau kita sini pakai dia uapnya itu bisa membersihkan udara.
Corona yang ada dalam ruangan.
Dan ini juga bisa dipakai kalau saya lihat.
Ini bisa menghalang virus yang mendekati kita, Mbak Desi ini ya.
Dan ini kita sudah uji. Jadi.
Jadi bukan membandingkan, tapi ini memang kita sudah uji.
Bisa menghalap dan kita bisa hirup.
Paling tidak, dan ini inhaler.
Di sini kita hirup 5 sampai 15 menit ini bisa membunuh virus yang ada di hidung dan tenggorokan dan di mulut kita.
Jadi ini sebenarnya antivirus ya.
Masuk roll on-nya Mbak Desi itu roll on-nya kita kasih di ini, di hidup yang.
Walaupun sebenarnya belum diuji coba dengan COVID-19 itu sendiri.
Kita sudah uji.
Jadi kita sudah uji ini pada 20 orang yang hasil swab positif.
Dan saya excited juga, meskipun kita belum record secara ilmiah, Mbak Desi.
Jadi dari testimoni yang kita tanyakan, sebagian besar merasa terbantu dan merasa fit.
Ada yang harus menggunakan bantuan pernapasan itu pakai tabung oksigen itu.
Setelah menggunakan ini udah lepas.
Jadi dia bisa memperbaiki inhalasi pernapasannya lebih.
Dan setelah ini nggak mau lagi minta ini terus tiap hari.
Jadi saya ini banyak 20 orang itu saya sudah akan sekitar rekod datanya.
Tapi memang harus melibatkan.
Luar biasa kalau gitu.
Tapi ini dengan dunia internasional apa sudah ada mungkin komunikasi, pengakuan dan juga mungkin semacam peer review ya.
Biasanya kalau ada penemuan kan harus diuji coba.
Dengan antara kalangan itu?
Iya, ke depan pasti akan kita lakukan itu.
Karena ini kan memang masih tahap awal ini.
Ini masih tahap awal ya.
Karena ini memang prototipe.
Tapi kita sudah yakinkan ini bahwa ini bisa sesuai dengan hasil riset yang kita miliki.
Kemarin ada pertanyaan Mbak Desi, kenapa belum uji klinis?
Ya, kita belum melakukan uji klinis ini.
Karena gini, yang terkait dengan obat herbal itu kan ada tingkatannya tuh.
Dari jamu, jamu-jamuan itu biasanya nggak perlu uji klinis tuh jamu-jamuan.
Obat herbal terregister.
Itu biasanya ada praklinisnya di situ, ada uji dan uji klinis.
Itu kan perlu panjang.
Sedangkan minyak eukaliptus ini sudah turun temurun kita gunakan dan alhamdulillah tidak ada masalah juga terkait dengan itu.
Oleh karena itu saya memberanikan kemarin udah.
Kita daftarkan aja ke BPOM berdasarkan data yang kita punya.
Hasil laboratorium kita.
Paling tidak kalau tidak bisa jadi OHT, jamu nggak ada masalah.
Karena ini kan sudah terbiasa dan itu saya pikir.
Paling tidak orang di Indonesia apalagi sudah terbiasa dengan minyak kayu putih.
Kalau memang ada ternyata manfaat tambahan bisa menangkal atau menjadi antivirus.
Dan itu ada hasil risetnya.
Kita bisa melampirkan itu.
Dan saya sebenarnya kenapa perlu cepat, karena masyarakat perlu cepat.
Dan dari kemarin banyak telepon ke mana barangnya ini, kita mau beli berapapun harganya.
Jadi kan saya memang harus dorong untuk cepat diproduksi massal seperti itu, Mbak Desi ya.
Baik, dan kita harapkan memang betul-betul ampuh ya.
Insya Allah ampuh riset kita. Aap.
Saya juga tertarik yang mengenai R&D ya, inovasi dan pengembangan dari inovasi dan teknologi ini.
Apalagi di Indonesia.
Kita kan sebagai negara yang sangat bergantung kepada produk produk pertanian kita.
Misalnya kalau kita bandingkan dengan negara tetangga seperti Thailand ya.
Mereka bisa menciptakan suatu agrobisnis yang sustainable.
Yang penuh dengan inilah syarat dengan inovasi teknologi.
Indonesia kan sebenarnya sudah dan melakukannya sampai sekarang ini.
Coba mungkin apa apa saja yang kita bisa banggakan lah sekarang khususnya dari pertanian kita.
Macam macam untuk padi misalnya jagung dan lain sebagainya.
Sebenarnya kalau bicara kita pangan, saya bicara pangan dulu.
Kalau kita berbicara mengenai inovasi teknologi khusus padi, kita sebenarnya tidak kalah dengan negara ASEAN.
Negara termasuk Jepang pun.
jadi terkait dengan produktivitas hasil hasil riset itu masih diperlukan

jadi terkait dengan produktivitas hasil hasil riset itu masih diperlukan
Berbicara mengenai padi, dari luas tanam, luas panen padi, kita punya luas sawah itu 7,4 juta hektar, Mbak Desi.
Kita tanam dua kali setahun, minimal 14 juta hektare yang kita tanam setiap tahun itu.
Kita sudah merilis padi itu kurang lebih 318 varietas unggul baru padi.
Itu bicara padi saja.
Itu return of investment itu kita sudah hitung itu meningkatkan setengah ton saja itu sampai 60 triliun.
Jadi produktivitasnya jauh lebih tinggi.
Iya, rata-rata produktivitas padi yang kita sudah rilis di atas 10 ton.
Jadi rata-rata nasional memang masih 5,2.
Tapi ini kan berarti harus ada dampak positifnya juga kan terhadap para petaninya kan.
Tentunya iya, pastilah.
Sudah terasa dengan adanya inovasi seperti ini?
Iya, karena dari tahun ke tahun kita menghasilkan kualitas unggul padi itu rata-rata setahun itu 5 sampai
Untuk padi saja.
Jadi tiap tahun itu kita menghasilkan per tahun.
Dari ikan padi ada ditanam untuk lahan irigasi, ada untuk tada hujan padi gogo, ada untuk dataran tinggi, ada untuk lahan masam, ada untuk lahan di dekat pantai.
Dan kita sudah punya berbagai, termasuk jenis jenis padi yang dibutuhkan pasar dunia.
Kita kalau Mbak Desi kenal beras basmati yang beras Arab.
India itu.
Kita sudah punya inovasi terkait.
Istilahnya itu basmati.
Jadi basmati yang kita kawinkan dengan pandan wangi yang ada di Jawa Barat itu.
Sehingga jadilah basmati yang punya aroma yang harum dan kualitasnya sama.
Tapi ini selama ini kan kita masih istilahnya ya kalau produksinya kurang, panennya kurang kan terpaksa masih impor.
Taruhlah dari Vietnam atau dari Amerika Serikat bahkan. Ini.
Ini bagaimana dari implementasi penerapan dari teknologi ini membuat Indonesia ini ya kita.
Swasembada pangan itu harusnya kan menjadi tujuan ya.
Itu bagaimana bisa sebenarnya dengan teknologi?
Bisa dengan varietas unggul baru yang kita miliki dengan inovasi teknologi.
Kalau itu digunakan secara massal semua.
Insya Allah saya pikir nggak ada masalah karena terkait dengan inovasi teknologi, kita punya teknologi kita.
Jadi teknologinya, cuman mungkin dari implementasinya dan penggunaannya. Masih.
Perlu kita dukungan dari semua pemerintah daerah untuk menggunakan varietas unggul baru dan dukungan inovasi teknologinya.
Ya kalau varietas unggulnya baru nggak dipelihara, nggak.
kalau paritas unggulnya baru nggak dipelihara nggak dipupuk ya pastilah potensi hasilnya tidak bisa tercapai seperti harapan kita
Jadi tergantung penggunaannya juga ya semua inovasi ini.
Salah satu yang sering ini kita kedelai.
Sampai saat ini kan kita masih impor ya kedelai.
Ini dan gandum juga.
Sementara kita banyak sekali tergantung pangan kita tuh terhadap produk produk kedelai, tahu, tempe, dan juga misalnya mie instan dan lain sebagainya, gandum.
Ini bagaimana supaya Indonesia unggul dalam hal ini?
Padahal teknologinya seharusnya kita sudah miliki kan.
Kalau terkait dengan varietas unggul kedelai, kita sudah punya ada 30 mungkin varietas unggul kedelai kita.
Mulai dari kedelai hitam dan semua untuk bisa ditanam di naungan, bisa ditanam dan potensi hasilnya itu sudah 3,5 ton memang.
Memang kedelai dibanding komoditi yang lain, kalau dibandingkan dengan jagung itu lebih menguntungkan jagung memang.
Sehingga memang harus kita dorong ini kedelai.
Padahal kebutuhannya banyak.
karena hitung hitungan duitnya lebih menguntungkan tanam jagung
ini basic needs kalau di indonesia produk produk kedelai
Iya, karena petani kita kan pasti menghitung, Mbak Desi, yang mana lebih menguntungkan itu yang ditanam.
Kalau dibandingkan dengan jagung dan kedelai, dengan potensi tertinggi saya rata-rata, kalau rata-rata nasional kedelai kita cuma 1 ton per hektar.
Dan memang kedelai perlu input yang cukup ini untuk meningkatkan.
Karena kan kedelai kan sebenarnya tanaman subtropis sebenarnya yang kita adopsi ke Indonesia.
Dibanding jagung, jagung lebih toleran memang.
Tapi dengan sentuhan teknologi dan
Varietas unggul baru, seharusnya kita bisa mencapai potensi 3 ton itu sudah cukup bagus.
Tapi ini mungkin ada kaitannya dengan ekonominya ya.
Mana yang lebih menguntungkan.
Tapi kalau jagung bagaimana? Ada juga kan inovasi di pangan seperti jagung. jagung kita, Iya, kita 5.
kita lima tahun terakhir ini sudah merilis kurang lebih tujuh belas pariwitas unggul baru
Kalau jagung komposit, jagung hibrida itu nggak bisa ditanam ulang.
Jadi harus selalu beli benihnya.
Kalau jagung komposit kita banyak menghasilkan itu juga.
Dan rata-rata potensi.
Hasil varietas unggul baru yang kita hasilkan sudah 13 ton per hektare.
Yang terakhir yang kemarin alhamdulillah Pak Jokowi sempat merilis juga dan memberikan nama.
Dan itu Bapak Presiden yang memberikan nama itu waktu acara HPS di Boyolali kemarin.
Baik, dan seharusnya ini bisa menjadi produk yang nasional, bukan.
Bukan saja kita gunakan secara domestik.
Tapi harus kita bisa jadi produk.
Kebutuhan kita lebih banyak.
Jumlah penduduk kita kan selalu dibandingkan dengan jumlah penduduk ya.
Kita kan kebutuhannya banyak.
Kita istirahat sebentar, Pak Fajri.
Tapi kita lanjutkan ya.
Jangan ke mana mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Iya, Anda masih menyaksikan Insight with Desi Anwar.
Saya juga masih ditemani oleh Kepala Badan Litbang Pertanian Dr. Insinyur Fadjry Djufry.
Dan topik kita ini macam-macam produk yang bisa dihasilkan oleh Balitbangtan.
Apalagi tadi sudah ada nih kemungkinan memiliki antivirus ya, anti corona virus yang baru dari eucalyptus.
Dan eucalyptus ini ya Membersih udara ini. Membersih udara dan dari bermacam virus.
Dan kita harapkan kalau memang betul betul ampuh dan berhasil bisa dipasarkan sehingga kita bisa.
Bukan betul-betul sudah di.
Nah, kalau kita lihat Pak Fajri, kalau di Indonesia ini sebenarnya inovasi dan pengembangan pengembangan berdasarkan teknologi dan sains ini sangat sangat penting.
Apalagi kita harus kasih makan ke 270 juta penduduk dan mau tidak mau kalau kita ingin swasembada harus lebih produktif dan harus bisa menghasilkan produk-produk pertanian yang unggul.
Tadi padi iya.
Jagung, sebenarnya kan teknologinya ada, inovasinya ada, tinggal penerapannya.
Yang saya lihat ini yang salah satu yang paling sering dikonsumsi di seluruh dunia dan ternyata di Indonesia ini merupakan sumbernya lah.
Bahasa Inggrisnya itu kalau kopi itu Java.
Nah, ini kopi bagaimana?
Supaya kita itu jangan jadi ini apa istilahnya penonton saja gitu.
Kita harusnya menjadi sumber produsen kopi seluruh dunia.
Jadi kalau berbicara mengenai
Indonesia ini punya kopi specialty yang dari Sabang sampai Merauke hampir semua kopi.
Dan punya keunggulan sendiri masing-masing.
Cita rasanya itu pasti berbeda antara kopi robusta dan kopi arabica.
Belum ada kopi luwak juga.
Ya, kopi luwak juga sudah trending setter kopi Indonesia.
Ke depan hasil riset kita beberapa tahun terakhir ini sudah ada kopi baru nanti akan muncul.
Menyamai kopi luwak, melebihi malah.
Kalau cupping testnya itu nilai cita rasanya kopi luwak itu.
Sekitar 82, 83 ini sampai 86, 88 ini.
Kalau kopi specialty itu di atas 80 itu specialty.
Ini sudah hampir 90 ini.
Jadi memang Jadi berarti
Ada harganya juga nanti harusnya mencerminkan.
Karena ini kan sama proses yang di Kopi Luwak.
Jadi kalau kopi luwak itu luwaknya makan kopi.
Keluar di fesesnya.
Dulu kita punya juga inovasi itu.
Jadi kita mengikuti apa proses pencernaan itu, kita buat artifisialnya juga.
Sehingga jadilah beberapa kopi yang banyak berkembang.
Karena ini memang baru saya patenkan ini.
Baru kita daftar di Kemhan.
Jadi ini kopi yang kita dapatkan ini.
Kalau luwak prosesnya tadi sampai pencernaan.
Dalam proses mulutnya dia keluarkanlah kopi yang.
Itu cita rasa kopinya jauh lebih tinggi dari kopi luwak.
Sehingga dia tidak mulai proses dalam pencernaan.
Jadi Kopi Luwak Plus.
Dan itu bukan main.
Rasanya itu jadi cita rasa kopinya itu.
Dan kelihatan dari Kapin testnya itu nilainya sangat sangat tinggi.
Ya, dan pasti ini salah satu tujuannya adalah memberikan added value ya.
Dari apa yang kita selama ini miliki.
Inovasi ini memang harusnya diterjemahkan dengan added value.
Nilai tambahnya itu sendiri.
Jadi kita sudah punya.
ini kita menunggu berapa lama
Menunggu berapa lama lagi sebelum?
Dalam waktu lama.
Karena pendaftaran paten kan itu perlu melihat ada nggak kopi yang selain yang kita perlu.
Saya perlu 1-2 bulan inilah.
Kita sudah mempunyai enzim apa yang bekerja dalam mulut itu.
Sehingga produksi massal kopi itu betul-betul sama dengan kopi luwak.
Dan ini paten ini sangat penting supaya tidak dicuri orang ini.
Kebetulan saya ketua tim penelitinya.
Jadi saya terlibat langsung dalam pembuatan kopi paten itu.
Jadi patennya paten saya nih Mbak di sini.
Karena itu ya yang mahal ini.
Banyak sering saya keluar kota ke daerah ini kita kakao ya.
Pohon coklat kita lah istilahnya itu banyak.
Dan salah satu produsen di dunia itu adalah Indonesia.
kita nomor empat sekarang ya
Cara kita mengembangkannya supaya memang ini jadi salah satu produk unggulan?
Kakao kita kan sebenarnya kalau lihat dari.
Sebenarnya kakao kita di Indonesia tersebar dari Sulawesi Sentral.
Sentra kopinya di Sumatera Barat juga ada, di Papua ada.
Tapi yang besar memang di Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Sulawesi Barat.
Kopi yang ada di Indonesia ini sebagian besar sebenarnya bukan kebun kopi, hutan.
Karena pemeliharaannya sangat-sangat terbatas, Mbak.
Sehingga potensi produktivitasnya juga tidak seperti yang harapan kita.
Karena terkait dengan kakao harus dipangkas, harus dipupuk.
Kalau enggak pasti.
Tapi kan dari segi ekonomi kan orang kan siapa sih yang tidak suka makan coklat gitu ya?
Ini kan menjadi sesuatu yang dari segi ekonomi itu sangat menguntungkan bagi Indonesia kalau kita betul betul kembangkan kan.
Jadi kakao Indonesia ini punya nilai yang sebenarnya lebih tinggi.
Karena itu jadi pencampur dengan kakao yang lain yang sejenisnya.
Sehingga itu memang kualitasnya akan lebih bagus.
Memang produktivitas kita ini dan yang ada sekarang masih dari kebutuhan itu masih sangat rendah.
Kita baru merilis sebenarnya kakao yang potensi hasilnya cukup tinggi.
Ini harapan kita nanti dengan menggunakan teknologi somatic embryogenesis.
Perbanyakan bisa lebih cepat.
Sehingga rata-rata nasional produktivitas kakao kita masih 0,7 sampai 0,8 ton per hektare.
Masih jauh dari produktivitas.
Sangat minim ya.
Harapan kita dengan varietas unggul baru yang kita sudah rilis kemarin itu.
Mudah mudahan itu bisa kita remajakan semua.
sehingga produktivitasnya masih jauh
Kakao kita akan semakin bagus.
Paling tidak memenuhi kebutuhan kita dulu sebelum kita ekspor keluar.
Nah, Litbang Pertanian ini Pak Fajri ini fokusnya lebih banyak ke mana?
Pertanian, tapi karena peternakan juga ada di bawah.
Jadi organisasi di bawah Badan Litbang ini termasuk organisasi yang sangat besar.
Saya punya pegawai, Mbak Desi.
7.000 orang.
Kita punya kantor itu dari Sabang sampai Merauke.
Minimal satu provinsi satu unit kerja.
Dan ini terdiri SDM-nya ilmuwan.
Ya, jadi kita punya peneliti, khusus peneliti itu ada 2.000 orang.
Profesornya ada 200 orang, doktornya ada 500, dan yang lainnya tenaga pendukung.
Khusus penelitian ini kita punya pusat-pusat riset.
Jadi Pusat Riset Tanaman Pangan.
Jadi dia menangani mulai padi, jagung, kedelai, ubi-ubian, kacang tanah.
Dia punya UPT lagi di kantor yang khusus menangi jagung sendiri.
Jadi hanya itu saja fokusnya.
Iya, dia ada Balai Penelitian Tanaman Sereal.
Dia bagaimana menghasilkan varietas jagung, sorghum, termasuk gandum dan sereal yang lain.
Ada balai penelitian tanaman ubi-ubian, kacang-kacangan.
Dia menghasilkan kedelai, ubi, semua ubi-ubian di situ.
Ada yang khusus padi, balai penelitian padi, balai besar itu semua varietas padi dari sana.
Pangan dan beberapa yang lain.
Ada khusus, ada pusat penelitian hortikultura.
Yaitu menghasilkan semua varietas unggul baru terkait hortikultura.
Hortikultura itu bisa dari buah-buahan, sayur-sayuran, termasuk tanaman hias.
Yang ketiga pusat penelitian perkebunan.
Dia kopi, kakao, cengkeh, taman atsiri yang seperti semua.
Ada di bawah dia, ada 4 unit kerja yang khusus menangani itu.
Ada pusat penelitian peternakan.
Jadi banyak sekali, ini empat senternya.
Dan ada lagi balai-balai besar pendukung. Jadi.
Sangat besar ya, tapi dari segi budget ini.
Ada yang mengurus virus, ada yang mengurus membuat peta, ada yang membuat traktor.
Jadi itu balai-balai pendukung, balai-balai besar pendukung yang lain.
7.000 ya karyawannya dari seluruh Indonesia.
Sebenarnya kalau dari budget relatif ya Mbak Desi ya.
Karena kan kita paham lah kondisi.
Itu paling penting sebenarnya.
Kondisi negara kita.
Tapi kan banyak budget kita menjalin kolaborasi dengan berbagai pihak internasional.
Dan kita sudah melakukan itu.
Dan banyak hal yang kita bisa hasilkan dari kolaborasi internasional itu.
Saya kasih contoh, Mbak Desi.
Atau kita break sebentar.
Tapi kita bisa lebih mendalam ya.
Mengenai bagaimana menggunakan budget ini supaya dari Litbang Pertanian sendiri.
Juga bisa menghasilkan inovasi inovasi yang bisa diterapkan.
Dan juga bisa sangat menguntungkan ya.
Bagi ekonomi Indonesia.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Tamu saya kali ini Kepala Bidang Litbang Pertanian.
Dr. Insinyur Fadjry Djufry.
Topik kita inovasi ya khusus di bidang pertanian.
Tapi di sini juga ada pertanian, ada perkebunan, ada peternakan.
Dan bisa dikatakan hidup para petani di Indonesia ini juga bisa sangat ditentukan oleh alat alat pertanian.
Apalagi kalau di Indonesia ini biasanya kan petani itu masuk sektor yang masyarakat yang rentan dan lain sebagainya.
Kita tadi bicara mengenai.
Karena kuncinya dari Litbang ini adalah funding atau anggaran yang dialokasikan.
Tapi karena tidak terlalu banyak, tapi harus agak kreatif.
Tapi dalam satu tahun itu bisa berapa jumlah inovasi yang dihasilkan oleh 7.000 karyawan di bawah Pak Fajri?
Jadi dari 2000 peneliti ya.
Jadi itu 7.000 tenaga pendukung untuk.
Peneliti kita itu.
Varietas unggul baru saja itu saya bilang untuk padi saja itu.
Kita bisa 3 sampai 4 varietas unggul baru padi yang kita hasilkan.
Jagung itu bisa rata-rata dua.
Kedelai bisa dua.
Jadi rata-rata bisa 10 dan yang lain-lainnya.
Jadi cukup produktif ya.
Cukup produktif sebenarnya dari anggaran yang tersedia.
Kita memang banyak melakukan kolaborasi riset dengan pihak luar.
Contohnya dari mana? Dengan siapa-siapa?
Kalau padi itu kita leadingnya itu dengan IRI.
Dengan itu sudah lama.
Dan banyak tetua tetua dari sana yang kita kawinkan menghasilkan varietas unggul baru dengan.
Dengan jagung juga ada di Meksiko.
Dengan MACE Internasional itu sudah banyak juga kolaborasi dan beberapa lab.
Yang kemarin yang kita punya sebenarnya ada, saya mau bicara mengenai hilirisasi termasuk yang tanaman hias ini, Mbak Desi.
Ada tanaman hias namanya pacar Cina yang dikenal.
Yang sebenarnya tumbuh di pinggir-pinggir got saja.
Sun patient inpatient namanya di sana, di luar negeri.
Itu sebenarnya tanaman hias yang tidak terlalu bermanfaat di Indonesia.
Di Jepang ternyata plasma nutfah kita itu, pacar Cina kita yang punya itu, dia bunganya lebih tahan kering.
Dikawinkan dengan pacar Cina di sana, jadilah suatu bunga pacar Cina yang lebih tahan kering.
Jadi Jepang kan di sana kalau di daerah subtropis kan cepat layu tuh.
Kita lebih tahan kering.
Jadi kita jadilah suatu yang baru lagi, dia lebih tahan kering dan bunganya lebih besar.
Dan kita dapat royalti dari situ 500 juta per tahun.
Ngapain ini? Hanya untuk royalty?
Iya, jadi logo kita ada di situ. Di setiap bunga yang mereka hasilkan, karena kalau.
Tapi sekarang kita bisa buat sendiri, Mbak Desi.
Tadinya kita belajar, sekarang kita memproduksi sendiri bunganya itu.
Jadi ini sebenarnya sumber-sumber inovasi yang bisa menghasilkan.
Ya, begitu banyak dari segi ekonominya.
Nah, ini tadi juga disebut peternakan ya, apa apa saja inovasinya?
Apalagi kalau kita.
Saya sebut satu.
Ada ayam kan di sini, ada sapinya, ada kambing.
Lain sebagainya. Yang.
Yang lagi banyak kita sebarkan ini ada kita punya ayam kampung, Mbak Desi.
Ayam kampung yang bisa bertelur sampai 200 butir per tahun.
Jadi bukan ayam petelur ini, bukan ayam ras.
Yang ini ayam kampung tapi potensi telurnya jadi hampir tiap hari bertelur.
Sekarang kita sudah.
Ini apa karena ada?
Jadi kita seleksi semua ayam-ayam kampung yang seluruh Indonesia.
Kita dapatlah ayam kampung yang potensi telurnya tinggi.
Tapi dia ayam kampung.
Sehingga petani bisa, peternak bisa mendapatkan telurnya.
Dan dia bisa potong juga dan nilai jual dagingnya juga lebih tinggi karena ayam kampung.
Sekarang ayam kampung jauh lebih.
Dan ini kita sudah sebarkan kurang lebih 7 juta ekor se-Indonesia.
Ini se-Indonesia, hampir 7 juta ekor.
Kalau dari segi ini kalau pertanian, peternakan biasanya rentan penyakit ya.
Ada inovasi untuk menjaga kesehatan dan.
Jadi terkait unggas kan kita sudah merilis vaksin.
H5N1, flu burung dan beberapa.
Ada ND Newcastle disease untuk unggas juga dan beberapa vaksin-vaksin.
Vaksin kita semuanya cukup anu lah.
Hampir semua vaksin yang beredar di Indonesia yang terkait dengan mamalia itu hasil kita. Itu hasilnya Dari Indonesia.
Dan itu sudah dilisensi.
Malah sudah ada yang mau diekspor ini ke beberapa negara vaksin dari kita.
Dan ini juga kebanggaan juga.
Artinya vaksin yang ada dari produk kita ini dan itu hasil anak karya peneliti Indonesia.
Wah. Seperti itu. Nah, lahan kan juga harus memastikan lahannya subur dan juga mungkin untuk memetakan kira-kira mana yang paling cocok untuk ditanam apa.
Apalagi di Indonesia ini kan kita memiliki ada yang lahannya rawa, gambut dan lain sebagainya.
Ini bagaimana teknologi untuk memaximize lahan lahan yang kita miliki, apa yang dikembangkan?
Kita punya Balai Besar Sumber Daya Pertanian.
Jadi tugasnya itu memetakan seluruh Indonesia.
Kita sudah ada.
Kita sudah punya peta seluruh kabupaten di Indonesia ini.
Jadi apa yang cocok untuk ditanam di situ.
Berapa potensi luas arealnya.
Bagaimana kondisi tanahnya.
Bagaimana intervensi teknologinya termasuk kita sudah punya.
Dan kita sudah bagikan. Tapi sudah digunakan atau diterapkan?
Kita sudah bagikan ke seluruh bupati se-Indonesia.
Tinggal kita dorong bagaimana supaya menggunakan guidance yang sudah kita tentukan di sini.
Jadi blueprintnya sebenarnya sudah ada.
Kita sudah siapkan untuk lahan rawa, lahan tada hujan, lahan sawah dan sebagainya.
Termasuk inovasi pendukung lainnya.
Jadi kita sudah siapkan untuk itu.
Mudah mudahan pemerintah daerah.
Tapi pada umumnya pemerintah daerah yang responnya bagus.
Itu kelihatan dari pembangunan pertaniannya itu menggunakan.
Karena tidak ada kemajuan suatu bangsa tanpa inovasi teknologi.
Tapi Pak Fajri sendiri bagaimana merasa bahwa semua inovasi ini dan.
Ini kan melalui pemikiran panjang dan eksperimen lain sebagainya.
Dari segi penerapan implementasi ini bagaimana? Berapa persen gitu?
Memang masih perlu kita masih perlu dukungan sinergitas antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Sayang kan ini kalau hanya nanti tinggal di laci saja.
Kita tidak ingin juga hasil hasil kita itu cuma ada di dalam laci atau dalam jurnal.
Makanya kita di Badan Litbang Kementerian Pertanian.
Saya bilang semua teman-teman kan menghasilkan jurnal nih. Bukan hanya.
Bukan itu tujuan utama.
Bagaimana teknologi itu yang dihasilkan itu.
Bisa digunakan petani. Itu goalnya saya bilang.
Kalau yang lain-lain itu paten, lisensi, tidak harus, Mbak Desi.
Karena kan kita public domain.
Nggak, maksudnya nanti barangnya itu kan ada yang bisa di.
Karena kita public domain, memang ada sebagian besar untuk komersialisasi.
Ada juga untuk gratis.
Karena kan kita untuk melayani, karena organisasi pemerintah Mbak Desi harus melayani juga.
Karena tidak semua harus dibeli.
Dan kita sudah membagi itu yang mana untuk komersialisasi.
Yang mana untuk memang untuk ya untuk public domain.
Yang diberikan secara gratis ke petani.
Tentunya seperti itu.
Dan alhamdulillah dari sekian banyak inovasi teknologi kita itu.
Memang sebagian besar kita sudah hilirisasi juga.
Yang terkait dengan tadi vaksin vaksin apa semua itu.
Dan beberapa road lain itu sudah peminatnya sangat alami mitra kita.
Ini bisa kita lihat dari kita sudah menghasilkan 600 inovasi teknologi sejak.
Ya, Badan Litbang 1974 didirikan.
jadi kita berdiri seribu sembilan ratus tujuh puluh empat
Dan itu berapa persen yang memang sudah di?
Hampir sebagian besar.
Ini tercermin dari hak paten yang kita hasilkan.
Hampir 400 paten yang kita sudah.
Itu yang tertinggi dari semua kementerian lembaga.
Sudah 5 tahun terakhir ini dan royalti yang kita dapatkan dari situ kurang lebih 24 miliar.
Royalti ke penelitinya itu.
Dan itu kan kebanggaan juga ke penelitinya.
Jadi hasil inovasinya bisa digunakan, dimanfaatkan, dan itu bisa kembali juga.
Untuk memotivasi petani peneliti untuk menghasilkan lagi yang lebih banyak. Seperti.
Iya, jadi sebenarnya kita sudah memiliki ininya lah.
Segala macam inovasi teknologi, blueprintnya, pengetahuannya itu sudah ada.
Sekarang bagaimana penerapannya dan penggunaannya supaya ini juga tercermin dalam pembangunan ya.
Dan pengembangan dari Indonesia ini sebagai negara yang memang harusnya kita bisa berswasembada ya.
Dari segi pertanian, pangan, dan peternakan.
Kita istirahat sebentar, Pak Fajri.
Tapi tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Saya juga masih ditemani oleh Kepala Badan Litbang Pertanian ya, Pak Fadjry Djufry.
Dan topik kita kali ini mengenai inovasi ya.
Hilirisasi inovasi dari produk-produk yang dihasilkan oleh

Dan kuncinya sebenarnya ini harus digunakan ya.
Jangan inovasi inovasi penemuan ini nanti hanya di laci saja.
Jadi karya jurnalistik, karya akademis tapi tidak bisa diterapkan. Nah.
Kalau saya lihat di Indonesia ini kan yang penting adalah tujuannya bagaimana mensejahterakan para petani kita.
Dan juga membuat petani kita tuh jauh lebih modern.
Sehingga produk produknya juga lebih unggul.
Lebih produktif dan lebih bisa menghasilkan ya dari secara ekonomi.
Ini bagaimana kita tadi fokus ke produk dan sekarang ke orangnya itu sendiri.
Bagaimana membuat inovasi sehingga para petani kita itu juga masuk ke era 4.
Lebih modern lah dengan equipment atau alat alat yang bisa mendukung. Ada itu juga.
Jadi memang Mbak Desi terkait dengan pertanian 4.0 ini.
Badan Litbang Kementerian Pertanian juga sudah mulai 2 tahun kemarin kita sudah mulai menginisiasi juga.
Kita sudah menghasilkan beberapa teknologi yang terkait dengan 4.
Jadi kita punya traktor yang bisa digerakkan lewat satelit.
Jadi tidak ada pengemudinya.
Tidak ada pengemudinya.
Termasuk robot tanam untuk tanam.
Nggak ada pengemudinya juga.
Ini contohnya ini ada di.
Ya, ini untuk traktor ini.
Jadi semacam remote begitu ya?
Bukan pakai remote.
Kalau remote itu kan harus ada orangnya di situ.
Kalau ini pakai satelit berbasis GPS.
Jadi Mbak Desi di Jakarta bisa memproyeksikan di Jawa Barat.
Wow, canggih sekali.
Tujuannya apa?
Tapi kan petani kita kan justru yang perlu di.
Jadi ini memang mesti memperkenalkan petani.
Suatu saat nanti kita akan kekurangan tenaga kerja tentunya.
Sehingga pasti penggunaan mekanisasi pertanian maju pasti sangat kita perlukan.
Kita sudah mengembangkan juga robot tanam.
Sehingga robotnya itu ya tanam sendiri dia.
Jadi tanpa ada orangnya di situ.
Dari segi produktivitas bisa jauh lebih produktif.
Berapa perbandingannya, Pak Fajri?
Kalau menanam manual biasanya petani itu kan perlu sampai beberapa jam.
Satu hektare itu paling cepat kalau menggunakan manual itu bisa sampai satu hari.
Satu hektar itu pun harus berapa orang untuk nanam kan.
Ini bisa berapa lama?
Kalau ini 2-3 jam tanam selesai per hektar ini.
Dan robot tanam yang kita miliki itu, dan itu sangat membantu sekali.
Kan cost-nya pasti akan semakin murah.
Faktornya juga seperti itu.
Ini antisipasi kalau nanti banyak orang yang tidak ingin jadi petani lagi.
Termasuk drone tanam yang kita miliki ini.
Per hektar itu satu jam sudah selesai kita enam.
Dan memang kita peruntukkan untuk kita punya potensi lahan rawa yang sangat luas.
Pada kondisi El Nino, kekeringan itu lahan rawa kita bisa memanfaatkan.
Itu kita sudah 4 juta hektare yang kita sudah identifikasi yang sangat bisa kita kembangkan untuk mengganti pangan ketersediaan kita yang ada di Indonesia ini.
Kita sudah punya teknologi terkait varietas unggul baru.
Kita punya namanya Inpara, Mbak Desi.
Itu bisa 2 minggu tenggelam air itu masih tumbuh.
Dan dia bisa mengikuti pertumbuhan tinggi tanaman.
Dan ini kita sudah kembangkan di Kalimantan, di wilayah rawa.
Dan biasanya di tanaman rawa, di lahan rawa itu Mbak Desi, kalau kita tanam padi itu jarang tumbuh.
Karena ada piritnya di sana, ada besinya, ada aluminiumnya.
Kalau tidak ada penggunaan teknologi, jelas tidak akan tumbuh.
Kalaupun hasilnya paling tinggi 1 ton per hektare.
Dengan menggunakan varietas unggul Limpara ini dengan teknologinya tentu pendukungnya itu sampai 5 ton per hektar kita.
paling minimal empat ton per hektare
Jadi ini seharusnya bisa membuat agribisnis ini menjadi sesuatu yang masif ya di Indonesia.
Karena kalau kita sekarang kan kalau berdasarkan ya kapasitas petani masih sangat ini ya kecil ya skalanya.
Ini bisa meningkatkan skalanya itu bisa.
Memang ke depan kita dorong petani corporate farming.
Mereka harus berkelompok.
Tidak bekerja sendiri-sendiri.
Sehingga dari hulu ke hilir bisa pemanfaatannya bisa jelas.
Kalau dikelola secara, kalau mengelola lahan besar baru orangnya satu satu dua orang kan tidak menguntungkan.
Jadi memang harus dikorporasikan.
Juga dari segi penghasilan.
Iya, akan semakin kecil.
Tidak seberapa dan tidak produktif.
Ini tadi menarik yang mana ada menanam padi itu di lahan rawa, gambut dan lain sebagainya.
Kita kan sekarang ada yang namanya perubahan iklim ya.
Ini apa apa saja yang dikembangkan selain yang tadi yang disebutkan ya.
Untuk mengantisipasi karena dengan adanya climate change ini, perubahan iklim kan pasti akan sangat mempengaruhi dari segi kondisi lahan itu sendiri.
Dan cuacanya itu juga sangat mempengaruhi.
Perubahan iklim global ini kan berdampak ke semua aspek ini, termasuk ke pertanian tentunya nanti.
Kalau kita berbicara kekeringan El Nino, pastikan kita perlu varietas unggul yang tahan kering.
Sampai 10.
Jadi pada kondisi kekeringan 2 minggu sampai 3 minggu dia masih bisa bertahan.
Itu salah satu produk kita juga yang kita sudah siapkan untuk mengantisipasi lahan lahan kering yang kita miliki.
Termasuk juga nanti pada suatu saat intrusi air laut sudah masuk juga, kita perlu varietas unggul padi yang toleran terhadap garam, air payau.
Ya, kita sudah punya impari salin untuk lahan-lahan yang ada intrusi air laut.
Dan itu bisa tumbuh dengan baik.
Biasanya kalau terintrusi garam itu padi biasanya mati.
Kita sudah mengantisipasi pada ya sudah ada beberapa yang kita.
Termasuk ya membuat lahan jadi lebih subur.
Iya, lebih subur ya.
Teknologi terkait dengan rawa itu kita sudah 23 tahun ini kita kembangkan.
Tinggal bagaimana mengekspan lebih luas sehingga petani mau menggunakan itu ya.
Jadi sebenarnya ini kan semua sudah ada lah dari segi ilmunya, dari segi teorinya.
Dan sudah diuji coba.
Ya, ada berapa 400 ya paten yang sekarang dimiliki oleh Balitbangtan.
Apa yang bisa dilakukan oleh pemerintah?
Sekarang kita kan ada Badan Research Nasional.
Dan kita juga punya BPPT, universitas dan lain sebagainya.
Apa kira kira yang bisa dilakukan supaya ini semua bisa diimplementasikan secara masif?
Sesuai dengan tujuan dari adanya inovasi inovasi ini.
Yaitu diterapkan, diimplementasi sehingga memberikan hasil yang positif.
Ya, riset di Indonesia kan memang ini terpencar-pencar.
Tidak saling, bukan, belum saling bersinergi.
Oleh karena itu memang ke depan memang sekarang sudah mulai tahun ini.
Ada namanya proses riset nasional, kita semua lembaga riset bersatu.
Mengerjakan fokus mengerjakan, jadi ada PRN namanya.
Terkait dengan pangan, kita mau meneliti apa sih ini, siapa mengerjakan apa, sudah dibagi nih.
Kementan sebagai leading sector terkait dengan pangan.
Nanti ada LIPI di situ, ada perguruan tinggi di situ.
Jadi kita mengeroyok sama-sama nih.
Sehingga dana kita yang kecil-kecil itu kita bisa gabung bersama-sama konsorsium.
Melakukan sesuatu yang besar.
Ya, dan juga bisa sesuai dengan prioritas yang dibutuhkan.
Karena pasti mengerjakan semua hal pasti nggak bisa kita karena terbatas anggaran kita.
Sehingga memang harus fokus, yang mana dulu yang diselesaikan ini.
Yang mana menjadi skala prioritas.
Mana skala yang ya kita belakangkan dulu.
Atau mungkin yang mana perlu dikerjasamakan ya memang harus kita bicarakan. Dan.
Ini sudah mulai ya hal positif ya, pemerintah sudah mulai.
Kalau dengan pemerintah daerah bagaimana?
Karena ini kan sebagai.
User yang diharapkan dengan hasil inovasi ini betul-betul dilaksanakan.
Terus terang Mbak Desi, kita masih mendorong ini.
Supaya ada juga pemerintah daerah juga merasa bahwa ini juga bagian dari keberhasilan dia juga.
Artinya sesuatu teknologi yang diterapkan dan digunakan itu.
Sehingga ke depan kita ingin dukungan pemerintah daerah juga.
Ada beberapa daerah bupati yang responnya bagus.
Dampak yang positif terhadap kita bisa ini.
Dengan menggunakan teknologi ini.
Sehingga kolaborasi itu jangan semua dari pemerintah pusat tentunya.
Pemerintah daerah juga.
Bisa berkontribusi juga dalam menghasilkan sesuatu.
Happy dengan optimis bahwa ini pengembangan inovasi ini semua bisa kita terapkan dengan baik.
Dan membuat apa, mengakselerasi lah pertumbuhan Indonesia menjadi ya industri 4.0 ini.
Memang berdasarkan inovasi teknologi dan riset.
Kalau namanya peneliti harus optimis.
Karena kita bisa menghasilkan sesuatu karena ada optimisme di situ.
Kapan tidak ada optimis itu ya selesai kita.
Dengan kondisi yang kita miliki sekarang, keterbatasan anggaran.
Itu tidak ada istilah tidak optimis.
Banyak jalan menuju ke Roma.
Banyak jalan menuju ke Cina. Artinya dengan.
Kolaborasi pemerintah daerah, privat sektor.
Termasuk dengan semua organisasi internasional tentunya juga.
Saya yakin apa yang diharapkan Indonesia untuk kemajuan bangsa ke depan akan kita bisa capai.
Regulasi tentu itu juga harus.
Anggaran kalau bisa juga lebih banyak.
Untuk.
Nonsen untuk menghasilkan sesuatu kalau tanpa anggaran.
Apalagi sekarang ini.
Mudah mudahan ini bisa dipasarkan dan dampak positifnya sudah bisa kita rasakan.
Fajri ini sangat yakin ini bisa.
Karena kita sudah uji.
Artinya kemarin saja.
Ini karena melalui uji yang sudah kita lakukan.
Artinya bukan berbasis.
Bukan dukun ini.
Ini ada data risetnya.
Cuma memang kemarin saya ditanyakan.
Ini bisa jadi obat nggak?
Awalnya kita ini untuk menekan perkembangan sebenarnya.
Karena ini kan bukan oral ya.
Jadi banyak yang masih salah paham kemarin.
Ini nggak perlu uji klinis kalau bukan vaksin kan.
Yang saya bilang tadi tingkatan jadi jamu.
UHT sampai fitofarmaka itu.
Jadi kalau masih dalam tahap jamu.
Herbal itu tidak perlu uji.
Apalagi kalau sudah ada data ilmiahnya ini bisa jadi OHT sebenarnya.
Karena ada data ilmiah yang mendukung itu.
Begitu Mbak Desi ya.
Saya suka nih semangatnya Pak Fajri.
Tidak boleh berhenti ya semangat untuk berinovasi ini.
Apalagi sekarang ini zaman di mana kita sangat menggantungkan diri kepada para ilmuwan ini.
Karena mereka lah yang paling paham mengenai hal hal seperti ini.
Sekali lagi Pak Fajri, terima kasih banyak atas perhatiannya.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.